Halo, selamat siang. Apa benar saya berbicara dengan Mondi?
Maaf Pak, kami dari pihak Rumah Sakit Harapan.
Kami ingin menyampaikan informasi soal kecelakaan yang menimpa Ibu Indah.
Eh, lo jangan sembarangan ya.
Nyokap gue gak mungkin kecelakaan.
Pada saat ibunda kecelakaan, beliau ditolong oleh seseorang dan dibawa ke ruangan IGD, Pak.
Setelah diberi tindakan dan didata, nama lengkapnya adalah Ibu Indah Widiantari.
Iya, Bi. Makasih.
Terima kasih, Bi.
Lebih kenal dengan Sila.
Nonsila kan mantan pacarnya Den Boy, Pak.
Kok mantan pacarnya Boy?
Kok saya nggak tahu?
Dulu Nonsila sering kemari.
Cuma bapak nggak ada.
Bapak lagi sibuk kerja atau keluar kota gitu?
Aduh, ini pembantu nyusahin banget sih.
Kalau sampai aku gagal jodohin Sila sama Boy, batal deh nih.
Punya besan The Crazy Rich Level Sultan.
Apa kamu juga baru tahu kalau Sheila ini pernah pacaran sama anak saya, Boy?
Saya sudah tahu, Mas.
Ya, makanya pada saat Sila putus dengan Boy, dia merasa sedih sekali.
Udahlah, kamu move on aja dari Boy.
Karena saya pikir mereka pacarannya nggak serius, Mas.
Ternyata setelah saya melihat anak saya.
Semakin hari semakin sedih ketika putus dengan Boy.
Makanya saya putuskan.
Ya udah, kamu balikan aja sama Boy.
Apalagi putusnya karena masalah yang sepele.
Hubunganku dengan Boy selama ini benar-benar dingin dan berjarak.
Sekalipun Boy nggak pernah bercerita kalau dia tuh pernah punya pacar.
Oh iya, Bi. Mamanya Sila ini adalah sahabat almarhum istri saya.
Waktu kami masih sama-sama tinggal di Surabaya.
Oh, sahabat almarhumah Ibu Kinar.
Waktu Boy berumur 10 tahun, almarhumah istri saya mengalami kecelakaan.
Selama istri saya di rumah sakit.
Dan akhirnya meninggal.
Ibu Hilda ini yang menemani dia.
Karena saya sibuk di luar negeri, mengurusin bisnis saya.
Kinar sudah dimakamkan.
Saya sangat menyesal sekali, Bi.
Karena waktu istri saya meninggal.
Saya tidak ada di sampingnya.
Mas Herman gak usah khawatir, Mas.
Saya rasa mendiang Kinar akan sangat mengerti posisi Mas.
Tidak bisa menemani beliau karena harus bekerja di luar negeri.
Tapi Mas gak usah khawatir lagi.
Setiap perkembangan Mas.
Saya selalu bisikkan di telinga Kinar.
Selalu, Mas. Selalu.
Gue setuju tuh.
Usulannya si Boy.
Kalau kita bikin bakti sosial.
selamat tapi semua ya
Tuh dong jawabnya kompak.
Kalau orang ganteng yang ngomong harus kompak lu jawabnya.
Lagian ganteng-ganteng.
Boy lagi istirahat.
Kan kemarin jatuh dari motor.
Udah, kita lanjutin dulu aja diskusinya.
Kita sih tadi udah setuju buat touring ke Lumajang.
Sekalian buat ngasih bantuan ke korban erupsi Semeru.
Tapi apa dan berapa bantuannya itu belum kita bahas.
Eh, tar dulu nih, keribo mana nih?
Nah iya tuh, tadi si Keribu masih di sini nih.
Sekarang udah gak ada lagi, ke mana dia?
Ini sih gua udah nggak aneh nih.
Ini udah pasti urusan cewek.
Pasti dia diminta sama ceweknya buat jemput.
Gini nih kalau anak motor udah punya cewek.
Ngerangkep deh sekalian jadi tukang ojek.
Daripada lu gak punya pacar.
Eh, asal lu tahu, kuntilanak juga perempuan.
Udah dulu berantemnya.
Udah, gue juga mau cabut sekalian nih.
Kita bahas touringnya nanti aja kalau ada si Boy sama Kribo.
Yaudah, gue juga balik deh.
Ian, gue mau mampir ke rumahnya si Kribo.
Kali aja dia langsung pulang, sekalian mau ngecek.
Dia udah bikin belum soal logistik itu?
Gue ikut ah.
Siapa tahu banyak makanan di rumah.
Jangan main cabut aja lu, bayar lu.
Gue harus nolongin Mia dari geng serigala.
Apa pun yang akan terjadi.
adah mulai penjalanan lagi sih
Apa jangan-jangan dia lapor Boy?
Atau jangan-jangan dia lapor polisi lagi.
Mana mungkin dia nekat.
Tadi dia udah denger sendiri suara adanya kayak gimana.
Kalau sampai dia nekat lapor polisi.
Bisa jadi tape adanya.
Kalau gue sekarang muncul di depan mereka.
Tapi gue harus berani terima resikonya.
Apalagi gue udah mutusin datang ke sini sendirian.
Karena gue gak mungkin ngasih tahu Boy sama klub warrior yang lain soal ini.
Demi keselamatan Mia.
Yaudah cabut yuk. Udahlah.
Ih, gua.
Itu kan si Mondi.
Ngapain juga dia malah berhenti di sini ya?
Halo, selamat siang.
Apa benar saya berbicara dengan Mondi?
Maaf Pak, kami dari pihak Rumah Sakit Harapan.
Kami ingin menyampaikan.
Informasi soal kecelakaan yang menimpa Ibu Indah.
Eh, lo jangan sembarangan ya.
Nyokap gue gak mungkin kecelakaan.
Pada saat Ibunda kecelakaan,
Beliau ditolong oleh seseorang dan dibawa ke ruangan IGD, Pak.
Setelah diberi tindakan dan didata.
Nama lengkapnya adalah Ibu Indah Widiantari.
Dengan alamat Jalan Bakung Lestari, Kebayoran Lama, Jakarta Selatan.
Mondi ternyata capek.
Cis.
Gudang. Sekarang.
hubungan anda pertama masalah
Dapetin Mia.
Apaan ya? Jadi lupa.

Coba telepon aja.